Selamat siang Sobat Ngiler. Kalau ketemu dengan saya di jam makan siang seperti ini artinya apa?
Yes, saya akan memberikan rekomendasi kuliner. Kali ini spesial karena ada dua kuliner. Yang pertama
Ada, yes, ada lobster dengan saus spesial. Dan yang kedua ada kepiting ukurannya ekstra besar. Let's go!
Yang pertama, saya mau santap lobster racikan rumah makan di kawasan Margahayu, Bekasi Timur.
Ada lobster kipas nih, bersama menu bucket atau ember besar lainnya. Menu ini dimasak.
Dengan kecombrang atau honje. Bunga kecombrang mengeluarkan aroma harum dan rasanya yang khas.
Sehingga banyak orang menyukainya sebagai penyedap alami. Segede gini nih.
Kecombrang itu tuh teksturnya tuh kayak mirip-mirip pedes-pedes jahe, tapi wanginya tuh
Kayak wangi-wangi serai, jadi itu sedap dan bikin masakan semakin wangi.
Lobster termasuk makanan berprotein tinggi, tapi cenderung memiliki sedikit lemak.
Berdasarkan National Nutrient Database Departemen Pertanian Amerika Serikat, satu porsi lobster.
Matang sekitar 145 gram, mengandung 27 gram protein dan tak sampai 2 gram lemak. Langsung sikat.
Biasanya saus kecombrang ini dibuat dari sambal, untuk sambal. Dan ada beberapa juga akhirnya.
Makanan yang dibuat sausnya dari saus kecombrang seperti ikan arsik.
Setelah lobster kipas kecombrang, selanjutnya saya mau santap kepiting asap yang ada di
Sentra kuliner Pantai Indah Kapuk, Jakarta Utara. Wah, satu porsi dapat dua kepiting. Yang jantan.
Emang kelihatan agak lebih kecil, tapi jangan salah, di bagian capitnya Dagingnya lebih banyak juga ya. Lebih gede. Oke.
Langsung kita masak ya. Masih seger. Kepiting yang sudah dibersihkan dan dipotong ini dikukus.
Hingga matang. Lalu dimasak dengan 12 campuran rempah, termasuk madu. Lalu bungkus dengan daun.
Pisang dan bakar selama 3 menit. Proses ini menambah aroma dan rasa nikmat kepiting. Kita coba.
Manis banget, seger parah.
Kayak bumbunya, bumbu asap. Ini daging kepiting semua ya. Nih, tuh.
Nasi anget, jos.
Kepiting rata-rata berukuran 150 gram. Untuk yang jantan terdapat banyak daging dicapit. Kalau yang
Betina, ada telurnya yang enak.
Asap per porsinya dibanderol 230 hingga 250 ribu rupiah tergantung ukuran. Dari Balikpapan kita.
Datangnya, dia kepitingnya lebih bagus, gigit dia, agak gigit, gitu, nah, agak kenyal-kenyal gitu. Dalam setiap
Gram daging kepiting terdapat kandungan kolesterol sebanyak 55 sampai 60 mg.
American Heart Association menyarankan untuk membatasi makanan berkolesterol perharinya.
Maksimal 300 mg untuk menjaga kesehatan.
Bagaimana? Tertarik mencoba lobster saus kecombrang atau kepiting asap?